Lantas mungkinkah musim gugur toko retail ini respon pelaku industri atas sebuah perubahan rezim pola belanja masyarakat?
Gerai retail tutup karena daya beli yang melemah, efisiensi, atau justru karena digitalisasi?
Senjakala bisnis retail kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, sudah ada Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia,
Bapak Roy Nicholas Mandey. Pak Roy, halo, selamat sore Pak, selamat datang di CNN Indonesia Business.
Kemudian Pak Roy juga tidak sendirian, ada ekonom dari Samuel Asset Management, Ibu Lana Soelistianingsih.
Bulan, apa kabar?
Terima kasih sudah di CNN Indonesia Business. Menarik ya.
Tidak berhenti tampaknya, sudah berapa bulan belakangan bicara mengenai daya beli dengan indikator toko retail yang banyak tutup.
Saya mungkin ke Pak Roy terlebih dahulu.
Benarkah demikian, Pak?
Iya, jadi kejadian ini sebenarnya sudah 2 tahun setengah terakhir.
Jadi dari pemerintahan yang baru 2015 ketika itu kita tahu bahwa APBNP itu baru di pertengahan tahun dikucurkan.
Sehingga penyaluran dana ke masyarakat juga agak terhambat.
Sehingga dari situ sudah mulai.
Cycles ini terasa dan terlihat, bahkan terus ke tahun yang lalu dan semester yang baru kemarin.
Jadi kita melihat bahwa ini kita ambil contoh yang semester kemarin.
Saja bahwa data dari Bank Indonesia kita masih ada pertumbuhan sebenarnya.
Tapi sangat melambat ya.
Tetapi ada satu lagi sektor yang lain justru meningkat.
Nanti saya akan sampaikan ke sana.
Tapi mengapa terjadinya penurunan ini?
Ini yang menjadi satu problem atau satu situasi yang saat ini sedang banyak dibicarakan.
Yang pertama adalah.
Kami melihat memang sudah mulai adanya shifting customer behavior di masyarakat Indonesia.
Kita ketahui bahwa tahun 2010 ketika kita punya per kapita 3.000 dolar.
Itu berarti kelompok menengah ke atas itu sudah mulai merubah pola hidupnya.
Ya, 3.200, 3.400, bahkan sekarang sudah hampir 3.600 per kapita.
Mereka sudah mulai merubah yang namanya good base experience.
Jadi biasanya hanya berbelanja untuk barang, sekarang ingin menikmati sesuatu yang tidak hanya barang.
Jadi utamanya mereka ingin merasakan bagaimana berbelanja itu sambil kongko-kongko.
Mungkin kongko-kongko dulu baru berbelanja.
Kemudian mereka juga ingin leisure.
Ingin menikmati apa yang mereka sudah dapatkan dengan income per kapita yang tinggi itu.
Kemudian juga terlihat daripada.
Jadi ada shifting juga dana yang mereka biasa belanjakan.
Itu mereka masukkan juga ke tabungan atau time deposit.
Supaya kita lihat travel fair biasanya itu rame karena mereka akan keluarkan uangnya.
Untuk mereka bepergian, iya, leisure dan lain sebagainya.
Nah, ini sangat merubah basic sekali poin berbelanja kita.
Biasa berbelanja dengan basket size yang besar.
Kalau kita belanja pakai troli.
Biasanya yang kita harapkan.
Yang nggak kita mau juga kita masukin di troli.
Tapi kalau sekarang belanja secukupnya.
Basket size-nya kecil, sesuai dengan kebutuhan.
Sehingga apa yang terjadi?
Ya jumlahnya kecil, volumenya kecil.
Sehingga itu retail atau hypermarket yang luasnya 6.000.
Supermarket yang luasnya
Itu ya sedikit barang yang keluar.
Sehingga otomatis ya pendapatan juga turun.
Sederhananya menahan belanja berarti.
Menahan belanja, ada restraint mode yang terjadi untuk menengah ke atas.
Sementara kalau yang bawah, ya yang restra, yang C dan D.
Itu kami lihat dan kami observe.
Mereka justru sekarang wait and see sekarang ini.
Karena mengharapkan produktivitas yang tinggi.
Tetapi belum sampai produktivitas itu.
Mereka ya harus menerima keadaan apa adanya seperti sekarang.
Contohnya, kita tahu bahwa dana alokasi umum, dana desa itu.
Bahkan kalau perlu kami menyuarakan untuk selalu.
Produktivitas di kabupaten kota Madia atau di desa bisa bergerak.
Mereka bisa dapat pendapatan, pendapatan itu bisa consume.
Nah, itu yang nggak terjadi sekarang ini.
Itu yang menjadi catatan dari teman-teman pelaku usaha.
Saya mungkin ke Ibu Lana.
Bu Lana, apakah ini menurut Anda alarm?
Yang harus sangat serius segera direspon oleh pemerintah dalam hal ini.
Mengingat bahwa retail ini.
Menjadi salah satu mungkin refleksi bagaimana daya beli.
Karena perdebatan melemah atau tidak itu juga menjadi kuat belakangan.
Retail itu bagian dari konsumsi rumah tangga.
Konsumsi rumah tangga itu pendorong terbesar di PDB.
Sehingga penurunan di retail akan berdampak pada konsumsi rumah tangga.
Memang ada shifting tadi juga disampaikan oleh Pak Roy.
Mungkin terkait dengan leisure segala macam ya.
Selama data itu masih bisa tercapture oleh BPS.
Data konsumsi nggak bisa bohong bahwa memang melemah.
Artinya memang walaupun tadi dia ada perpindahan ke sektor leisure.
Tapi Anda menyatakan data BPS menyebutkan melemah daya beli Indonesia.
Konsumsi rumah tangganya yang melambat. Totalnya.
Nah, di dalam konsumsi rumah tangga di situ ada konsumsi untuk barang termasuk juga leisure.
Kecuali ada konsumsi yang tidak terdata yang terkait dengan digital.
Tadi Mbak Hera sebut apakah ini ada digitalisasi.
Yang saya tahu BPS sekarang sedang mencoba.
Meng-capture data yang terkait dengan digital.
Kalau kita lihat beberapa data yang terkait dengan digital.
Dari asosiasi e-commerce menyatakan bahwa pertumbuhan dari kegiatan e-perdagangan.
Mestinya sih belum begitu besar ya efek.
Dari digitalisasi tadi.
Tetapi data konsumsi rumah tangga terus melambat.
Nah, kalau tadi gerai-gerai yang besar, yang tadi 6.000 meter persegi ya Pak ya.
Itu kan kira-kira mempekerjakan banyak tenaga kerja ya Pak. 300 orang. Ya.
Nah, ini yang kalau tadi Mbak Hera tanyakan, apakah ini jadi alarm?
Yang kita perhatikan adalah alarm dari banyaknya pekerja yang akan di layoff.
Dengan gerai-gerai besar tadi harus tutup.
Di sini juga para pegawainya juga harus pergi ke mana begitu.
Ini ada isu ketenagakerjaan sebetulnya di balik isu retail yang lagi melambat seperti ini.
Karena di sektor retail itu sektor yang banyak menyerap lapangan kerja ya Pak.
Kasir dan lain.
Nah, ke depan ini akan banyak dikurangi.
Saya yakin Pak Roy dan kawan-kawan akan memikirkan efisiensi yang bisa berdampak pada ketenagakerjaan.
Dan ini adalah warning, alarm buat pemerintah.
Di sektor ketenagakerjaan.
Baik, Bu Lana, saya tangkap dua.
Daya beli yang tercapture sepanjang ini tercatat memang melemah.
Kemudian bahwa tadi Ibu mengatakan ada efek pemangkasan tenaga kerja yang patut diwaspadai.
Nanti kita akan melanjutkan kembali dialog sore hari ini.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Business.
Kami akan terus membedah lebih dalam mengenai bergugurannya bisnis retail ataupun gerai retail di Indonesia.
Dan kini kami masih bersama.
Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia, Pak Roy Nicholas Mande.
Pak Roy, mungkin saya.
Menyebutkan juga ada beberapa efek yang patut.
Diwaspadai dan menjadi alarm bagi pemerintah.
Tapi bagi pelaku usaha sendiri.
Ini alarm macam apa? Apakah memang
Digitalisasi itu sudah cukup signifikan.
Sehingga mendorong para pelaku usaha.
Untuk shifting. Kemudian seperti.
Mitra Adi Perkasa kemudian buka.
Mall, kemudian Matahari.
Buka mataharimall.com gitu.
Atau memang sesungguhnya.
Ya, hanya sebagai.
Sebenarnya begini, kalau kita bicara.
Suatu globalisasi, keniscayaan.
Negara maju ataupun negara terbelakang.
Diamkan saja. Tapi harus.
Kita bagaimana beradaptasi.
Nah, itu yang terjadi sekarang ini.
Untuk anggota Aprindo yang sekarang ini.
Ada 36 ribu toko dari Aceh sampai
Abepura, Jayapura, kita.
Untuk 90% daripada.
Anggota kami sudah mulai.
Polanya yang tadinya hanya.
Tapi sudah menambah juga new distribution.
Nah, berkaitan dengan perdagangan.
Tadi sudah disebutkan bahwa.
Memang retail ini kan mengkontribusi.
Sendiri baru 1,2%.
Sebenarnya dari PDB.
Itu sendiri. Nah, kalau kepada retail.
Bagaimana dampaknya dari.
Billion US dollar untuk market cap.
Retail di Indonesia.
Baru 4,89 miliar.
US dollar. Jauh sekali, 1%. 1,4.
Dengan.
Pemakai internet di Indonesia.
Yang beli shopper dengan angka
Juta lebih kurang setahun itu.
Juta, 8,9 juta. Artinya bisakah hipotesa awal itu kita turunkan bahwa
Digitalisasi bukan Bukan merupakan sesuatu.
Yang menggerus jadinya.
Karena apa? Karena ya banyak yang bilang.
Bahwa memang data ini sekarang kan electoral commerce.
Belum ada siapa pun yang bisa akurat. belum Ya, betul.
Tapi akurat belum. Tetapi.
Oke lah, kita terima dulu data itu tadi ya.
Persen, tahun lalu hanya 0,8%.
Jadi masih is nothing.
Nah, lebih kepada konsumennya.
Berarti bukan kepada.
Globalisasinya itu yang kami lihat sekarang ini.
Jadi yang tadi.
Yang dari awal tadi saya katakan.
Konsumen yang biasanya konsumsinya good.
Sekarang sudah berpindah.
Itulah yang membuat.
Terjadinya peralihan pola belanja.
Nah, ini yang.
Perlu disimak, artinya.
Begini, kami pun sekarang sudah menyadari.
Iya, artinya sekarang kami masih
Sudah menyadari bahwa karena ini.
Sudah terjadi dan kita harus tetap.
Kita harus tetap keep moving forward, maju terus.
Ya, kita selain sudah membuat.
Tapi kita sekarang sudah mulai melihat.
Perlu merestrukturisasi toko.
Yang dari general store.
Observasi kami melihat bahwa.
Apakah layoff masih masuk dalam salah satu pilihan keputusan?
Ada satu observasi yang kami.
Lihat bahwa sekarang konsumen nggak mau capek.
Berbelanja. Misalnya masuk dalam
Satu debt store yang
Meter, mereka nggak mau capek keliling.
Untuk cari sepatu, kosmetik dan sebagainya.
Lebih bagus mereka cari specialty store.
Saat ini mau beli kosmetik, datang.
Specialty store kosmetik, pulang selesai.
Karena untuk masuk mall aja udah macet.
Dan lain sebagainya. Jadi mau yang
Sekarang kelihatannya konsumen.
Sudah mau beralih kepada hal-hal yang
Sifatnya specialty dengan specialty.
Services itu akan juga memaksa.
Skema itu untuk melakukan layoff?
Pasti, pasti. Karena apa?
Proyeksi Anda akan dari total pekerja?
Saat ini dengan adaptasi yang dilakukan oleh pelaku.
Industri akan melakukan. Iya, sebagai catatan.
Saja industri retail saat ini mengkontribusi.
Hampir 4 juta tenaga kerja.
Hilirnya saja. Tapi kalau dari hulunya.
Lebih kurang 14 juta.
Di situ ada apa?
Manufacture, di situ ada logistik transportasi.
Dan ada hilir. Retail adalah.
Industri hilir, 14 atau.
Kedua terbesar dari perkebunan dan.
Pertanian menurut data BPS.
Dengan adaptasi ini? Nah, adaptasi ini.
Karena bisa dibayangkan begitu.
Luasan bukan satu hal yang signifikan.
Baik. Luasan itu adalah.
Merupakan bagian daripada kalau yang dulu.
General store adalah suatu hal yang
Semakin lengkap, semakin dikunjungi.
Semakin bagus. Sekarang konsumen akan.
Yang praktis. Mereka ingin beli yang
Sesuai dengan tujuannya, selesai pulang.
Ini isu yang menarik di tengah kita yang.
Kayaknya melulu membahas mengenai daya beli, padahal.
Akan memangkas tenaga kerja.
Kebijakan apa yang sebaiknya disiapkan?
Pemerintah untuk menangkal ini karena
Ini mau dibawa ke mana nanti tenaga kerja?
Pemerintah bisa menyiapkan apa?
Ya, barangkali tadi yang.
Lebih kena tuh yang di hilir ya.
Juta untuk hilir. Juta ya. Jadi sekitar 50.
Tahun yang lalu itu ada.
Tambahan tenaga kerja Indonesia.
Ke sektor informal 2 juta, Mbak.
Jadi ya mau nggak mau akan.
Diterima di sektor informal. Tetapi
Sampai batas mana? Karena sektor informal sendiri.
Kan kapasitasnya itu kecil ya.
Dan sangat sporadis gitu.
Kalau banyak tenaga kerja.
Masuk ke sektor informal.
Ketidakpastian pendapatan yang dia terima.
Ketika dia merasa tidak pasti pendapatannya.
Dia akan kembali.
Menjadi semacam bola salju.
Dia akan mengurangi konsumsi.
Sebatas betul-betul yang diperlukan.
Tadi kata Pak Roy.
Kalau dulu pakai troli, sekarang cukup.
Pakai keranjang, butuh apa nih minggu ini?
Yang kosong di rumah apa?
Ya itu aja yang dibeli karena ada ketidakpastian.
Pendapatan. Nah, itu sebetulnya.
Saya khawatir isu ini akan menjadi.
Struktural, Mbak, akan berjangka panjang.
Dan harus diselesaikan secara struktural juga.
Jadi bagaimana membuat
Mereka bisa bekerja kembali.
Saat ini yang menyerap adalah sektor informal.
Tetapi kunci sektor informal adalah.
Nah, ketidakpastian pendapatan ini bisa bergulir.
Menjadi semakin melambatnya sektor retail.
Bu Lana, apakah Anda
Bisa memiliki saran ataupun.
Suggestion pada pemerintah. Apa yang bisa dilakukan oleh
Pemerintah untuk menangkal kekhawatiran-kekhawatiran.
kita dalam jangka panjang
Ini tidak bisa dihindari ya Mbak, karena dulu itu satu.
Menyerap 350 ribu. Bahkan.
Ya, waktu periode emas.
Komoditas ya Pak ya.
Menyerap sekitar 500 ribu.
Tapi waktu awal Presiden Jokowi.
Tahun yang lalu menyampaikan Pak.
Bisa menyerap 350 ribu.
Ekonomi. Jadi kalau kita tumbuh 5%,
Sehingga ada sekitar satu lebih.
Juta yang bisa diserap.
Tapi dalam 3 tahun Pak Jokowi, pengangguran.
Itu hanya turun 500 ribu.
Sehingga per tahun itu hanya.
Jadi memang ini tantangan berat.
Sementara di sektor informal.
Kalau enggak, dulu Pak Jokowi.
Menyiapkan infrastruktur dengan harapan bisa.
Menyerap lapangan kerja, tetapi metode.
Di dalam pembuatan infrastruktur sekarang.
Itu udah sangat pabrikan.
Bu Lana, sedikit saja komennya sebelum.
Kita mengakhiri dialog, nanti saya ke Pak Roy.
Mantan Menteri Keuangan Chatib Basri.
Menyarankan ataupun memberi suggestion.
Untuk BLT saja.
Sekarang pun pemerintah memberikan BLT.
Tapi bentuknya lain. Conditional bentuknya. In case.
Lebih kepada cash transfer.
Ya. Kalau dulu BLT betul-betul tunai diberikan.
Sekarang ini diberikan dalam bentuk.
Ada apa namanya?
Ada di tabungan.
Jadi mungkin pemerintah.
Itu bisa menjadi salah satu amunisi?
Saat ini bisa menjadi buffer.
Walaupun itu lebih kepada memberikan.
Ikan, bukan memberi kail.
Nah, bagaimana memberi KL kepada para informal?
Sektor ini, saya kira.
Infrastruktur pemerintah mesti dirubah.
Jangan yang skala besar.
Tetapi lebih kepada skala menengah dan skala.
Sedang, skala menengah atau sedang.
Ke skala kecil seperti pemeliharaan.
Kalau kita melihat memang agak menjengkelkan sih.
Merapikan trotoar, bikin macet.
Tetapi di situ banyak tenaga kerja yang bisa diserap.
Dibandingkan infrastruktur elit ya.
Membangun infrastruktur dengan skala besar.
Baik, Bu Lana, terima kasih.
Pak Roy mungkin menutup dialog kita.
Stimulus apakah sudah dibutuhkan dan
Diminta oleh pelaku pasar untuk.
Sangat dibutuhkan karena menyambung tadi.
ibu tadi katakan bahwa ada dua juta informal yang masuk
stimulus seperti apa
dua juta informal yang masuk ya itu kan berarti mereka tidak mampu itu kan berarti mereka tidak mampu
Lagi untuk konsumsi.
Ketika upah hanya komisi, ketika dokter jadi Grab.
Ketika insinyur jadi.
Ngojek.
Itu mereka hanya dapat upah.
sehingga mereka tidak memiliki kemampuan konsumsi
Sehingga mereka tidak memiliki kemampuan konsumsi.
Ini yang kita khawatirkan karena apa?
Karena berarti ada kecepatan bonus demografi.
yang mestinya dua ribu dua puluh bisa terjadi dalam waktu segera ini

Dan ini membahayakan karena apa?
Karena tidak terserap oleh sektor pekerjaan yang pasti.
Ya.

Investasi langsung yang tadi dikatakan.
Jadi ini yang sangat nanti akan berbahaya.

Kaitan dengan apa yang kita harapkan daripada pemerintah juga.

Insentif lah.
Adanya suatu relaksasi ya.
Ada satu harmonisasi.
Katakanlah sebagai contoh saja.
Ini berarti dari dua sisi kita mesti lihat.
Dari sisi konsumennya dan dari sisi pelaku usahanya.
Misalnya kami kemarin dalam dialog juga dengan teman teman.

Menyuarakan misalnya ada suatu PPN.
Yang ditangguhkan untuk periode tertentu.
Untuk barang tertentu.
Itu untuk menaikkan stimulan.
Itu untuk dari sisi konsumen.
Pelaku usaha dipercepatnya misalnya.

Berkaitan dengan sekarang kita masih menunggu dari

Yaitu bagaimana kita bisa ekspansi.
Tapi tanpa harus menunggu RDTR.
Rancangan detail tata ruang.
rdtr itu kan sekarang baru ada dua belas kabupaten kota dari lima ratus enam belas
rdtr itu kan sekarang baru ada dua belas kabupaten kota dari lima ratus enam belas
Jadi lebih cepat geraknya.
Supaya kita.

Untuk ke specialty store kah atau ke mana kah di daerah itu lebih luas.
Lebih cepat, lebih fleksibel.
terima kasih pak roy bentuknya adalah bentuk relaksasi yang diberikan
Roy, tadi bentuknya adalah bentuk relaksasi yang diberikan.
Termasuk juga tadi aturan yang ditunggu.
Kemudian untuk PPN untuk konsumen.
Tadi ya. Terima kasih, Ibu Lana.
Telah bersama kami di CNN Indonesia Business.
Pak Roy, terima kasih.